Sorotan terhadap dampak gas air mata terus mengemuka.
Walau sudah dilarang penggunaannya dalam pertandingan sepak bola.
Nyatanya gas air mata tetap menjadi amunisi dengan alasan pengendalian massa.
Meski Polri mengklaim gas air mata tidak mematikan.
Sejumlah pihak menyebut itulah awal mula petaka.
Bahkan tidak sedikit korban yang masih merasakan dampak gas air mata.
Kita bahas gas air mata dari sudut pandang pakar kimia.
Bergabung bersama saya malam ini.
Ada Freddy Kurniawan, Kepala Departemen Kimia Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Mas Freddy, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Prasetya Puspa.
Baik, Mas Freddy, Kadiv Humas Polri membenarkan bahwa
Aparat kepolisian menggunakan tiga jenis gas air mata dalam tragedi Kanjuruhan.
Diklaim bukan sebagai penyebab kematian.
Tapi kalau dari kacamata Anda, bagaimana sebetulnya
Reaksi gas air mata atau lakrimator ini pada manusia?
Ya, gas air mata memang ditujukan untuk tiga target.
Satu mata, ya dia mengeluarkan cairan yang sangat banyak.
Sehingga tidak bisa membuka mata itu orang.
Kedua, sasarannya adalah kulit.
Biasanya target berikutnya ada kulit, karena kena kulit dia akan merasa seperti terbakar, iritasi.
Nah, yang ketiga adalah saluran pernafasan.
Nah, ini cukup berbahaya.
Bisa mengakibatkan kematian.
Kalau terpapar dalam jumlah banyak.
Oke, kalau kita melihat kasus atau video-video yang beredar.
Oktober silam di Stadion Kanjuruhan. Apa namanya?
Gas air mata itu ditembakkan ke sejumlah tempat.
Termasuk dengan akses menuju pintu keluar.
Ini artinya kemungkinan efek gas air mata bisa sampai menyebabkan kematian, betul ya?
Kalau suasana tertutup seperti itu, memang kemungkinan kematian bisa terjadi.
Tujuannya kan sebenarnya mengusir.
Tapi pintunya tertutup, orang nggak bisa lari.
Kemudian terpapar dalam jumlah yang besar.
Nah, ini kemungkinan tidak diperhitungkan kalau kondisi tertutup seperti itu.
Apalagi ditembakkan langsung ke tribun.
Ada anak kecil-kecil, anak kecil-kecil itu paling nggak tahan.
Akhirnya terjadilah korban.
Ada kelompok rentan berarti ya yang memang.
Harusnya pengendalian massa ini tidak menggunakan gas air mata.
Tapi bagaimana kemudian dengan gas air mata yang kadaluarsa, Mas?
Ada simpang siur informasi mengenai hal ini, ada yang menganggap efektivitasnya berkurang.
Ada juga yang berpendapat kalau gas air mata kadaluarsa bisa terurai jadi lebih berbahaya.
Mana yang benar?
tujuan gas air mata memang untuk mengiritasi
Memang untuk mengiritasi bagian-bagian tertentu.
Sehingga orang pergi kabur dari tempat itu.
Kalau urusan toksisitas itu beda lagi.
Nah, kalau gas air mata yang 2 klorobenzel malononitril ini terurai.
Itu bisa terlihat.
Tadi seperti dengan bilang bahwa bisa menghasilkan HCl.
Bisa menghasilkan malononitril.
Dan sisanya itu ada CO.
Nah, ini cukup berbahaya.
Ini juga mematikan yang ini.
Apalagi kena mata itu kalau menurut buku MSDS-nya bisa terjadi kerusakan permanen.
Baik, Mas Freddy, yang kita lihat viral di lini masa sejumlah foto korban yang terdampak.
Matanya masih merah sampai sekarang, sudah 2 minggu dari tanggal peristiwa tersebut terjadi.
Ini yang paparan zat ini yang kemudian bisa.
Bisa permanen kemerahan mata ini?
Iya, kalau nggak diatasi itu permanen nanti itu.
Susah untuk hilang.
Ada luka di situ.
Baik, ada tiga jenis gas air mata, Mas, yang digunakan kepolisian untuk mengendalikan massa di Kanjuruhan.
Kalau lihat catatannya ada berwarna hijau bertuliskan 3738 mm smoke.
Tabung berwarna biru, klaster CS dan kemasan tabung berwarna merah begitu bertuliskan powder Kal 3738 mm.
Standar konsentrasinya kalau kita lihat ini, apa ini memang biasa digunakan?
Ya, kalau lihat beda itu kemungkinan diproduksi dengan tujuan berbeda.
Nah, itu semuanya CS kalau nggak salah kodenya ya.
Kloro bensal malonol.
Nitril. Nah,
Mungkin tiga-tiganya itu diberi warna beda karena memang konsentrasinya beda.
Saya nggak tahu pabrikannya, kode itu harusnya ada keterangan ketika beli.
Berapa konsentrasi penggunaan bagaimana itu perlu diperhatikan.
Ini standar, memang standar digunakan di seluruh dunia, Mas, untuk gas air mata ya?
Pengendalian ini untuk sesuatu yang emergensi saja.
Kalau tidak seperti kemarin Kanjuruhan itu terlalu cepat untuk digunakan saya kira.
Nah, yang turun baru satu.
Kemudian saya dengar itu tembak ke tribun, orangnya tidak bisa keluar.
Akhirnya apa? Salah satu keluar ya ke lapangan.
Nah, kalau waktu ke lapangan ini dipikir mau menyerang tugas, karena repot juga ini jadinya.
Dampaknya terhadap kelompok rentan seperti apa, Mas? Selain mata merah, kemudian dampak jangka panjangnya?
Ya, kalau ada lethal dosis.
Bahan kimia selalu ada lintas dosis.
Kalau ini ada lethal dosis.
Artinya.
Kalau konsentrasi sekian dia akan meninggal.
Nah, itu yang berbahaya, itu perlu diperhatikan.
Yang rentan adalah kalau anak bayi misalkan.
Anak kecil itu berat badannya masih sedikit.
Paru-parunya belum terbentuk dengan baik.
Nah, itu sangat rentan.
Apalagi waktu itu yang meninggal banyak anak-anak, banyak yang meninggal.
Ini cukup banyak beredar di lini masa.
Ada dugaan upaya-upaya pengaburan fakta mengenai bahan kimia komposisi gas air mata yang dianggap tidak mematikan atau tidak berbahaya.
Anda sebagai pakar kimia menganggap ini seperti apa?
Jadi ini begini.
Gas air mata ini sebenarnya memang awalnya untuk tujuan militer.
Ya, memang dianggap tidak mematikan, ditulisnya begitu.
Tetapi kejadian.
Di Mesir yang masa lalu kita punya banyak kejadian.
Itu ada yang meninggal memang.
Makanya tergantung berapa jumlah paparan itu terhadap manusia.
Itu kalau di buku tidak ada itu.
Belum ada penelitian terkait itu.
Kalau mau penelitian, ayo dibuktikan. Kalau tidak.
Taruh di ruangan kemudian kita uji coba gitu ya.
Sudah terbukti secara jurnal juga ya, Mas?
Ya, di jurnal tidak ada penelitian terkait ini.
Karena ini sebenarnya terlarang untuk senjata perang.
Maksudnya dampak gas air mata ini terhadap tidak boleh menggunakan senjata kimia. Ini berbahaya sekali.
Maksudnya dampak gas air mata terhadap manusia, reaksinya terhadap manusia ini sudah tertulis begitu ya?
Di catatan tidak ada, Mbak.
Itu masih belum diriset dengan secara penuh.
Jadi isinya begitu.
MSDS isinya belum ada riset yang mendalam terkait itu.
Belum ada riset yang mendalam.
Artinya kita masih harus apa namanya?
Menunggu investigasi ini begitu ya.
Tapi Mas, kalau dalam kasus tertentu penggunaan gas air mata akhirnya dilakukan.
Sebetulnya pengendalian risikonya seperti apa sih mungkin dari individunya?
Apakah menggunakan masker cukup atau seperti apa?
Jadi kalau sebenarnya kalau polisi menggunakan gas air mata, mereka harus menggunakan masker.
Harus menutup agar tidak terpapar.
Sudah pasti itu.
Kalau Anda lihat penggunaan aksi begini, misalnya mereka menggunakan masker.
Karena kalau dia sendiri kena.
Kedua, polisi harus hati-hati menggunakan gas air mata ini.
Harus tahu ruangan tertutup atau terbuka.
Kalau ruangannya tutup, maka orang itu akan terpapar sangat banyak.
Tapi tujuannya untuk mengusir, Pak ya, bukan untuk membunuh.
Tapi kalau ini di ruangan tertutup pasti mati.
Menggunakan ini di ruangan terbuka.
tujuan untuk mengusir
Jadi begitu orang itu kena dia harus pergi kan bubar semua.
Kalau sudah pergi ya sudah.
Kalau sudah terkena, bagaimana bagi yang demonstran?
Salah satu paling baik caranya adalah cepat dibilas dengan.
Kalau kena mata itu harus dibilas.
Harus dibilas dengan air.
Kena kulit harus dibilas dengan air juga.
Di pernapasan kalau bisa diberi minum.
Ada beberapa cara.
Di MSDS itu cara untuk mengatasi senyawa ini.
Tapi untuk rasa yang paling bagus adalah dibawa ke ruangan yang bersih.
Kemudian biarkan air itu mengalir.
Karena itu membantu menghilangkan sisa-sisa yang jejak yang ada di.
Yang terpapar tadi.
Video itu kan terpapar dia langsung terus di situ.
Nah ini bahaya nih.
Karena tidak bisa keluar ya?
Jadi tidak bisa tadi mengendalikan resiko dari paparan gas air mata ini.
Terima kasih banyak Mas Freddy Kurniawan.
Kepala Departemen Kimia ITS.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selamat malam, Mbak Puspa.